Sementara itu harga Pertamax Turbo juga turun menjadi Rp14.400 dari sebelumnya Rp15.350 per liter.
Bukan hanya mobil, motor. Bahkan kalau kita lihat kendaraan-kendaraan umum pun dipakai untuk mudik.
Sebenarnya ini kekhawatiran, saya melihatnya.
Istilahnya gamenya yang menarik untuk dibahas ya.
Sedikit berbeda dibanding COVID-19.
Itu memang ditargetkan antar negara dan juga berbagai wilayah, terutama negara-negara berkembang.
Tapi juga dengan betul-betul meningkatkan kualitas pelayanan.
Untuk beralih ke dalam sektor yang butuh waktu panjang.
Mencatat 12 juta transaksi pengguna yang sebagian besar merupakan pelaku usaha di segmen grosir.
Dia tuh maksudnya ke final.
Maka kemudian ketika diteliti lebih dalam lagi, ini berkaitan dengan, oh berarti dia adalah primata purba yang selamat dari zaman dinosaurus sampai sekarang.
Reja sih kayaknya. Gue setiap satu minggu lah pokoknya bisa. Kalau gue satu minggu bisa. Oh.
Paling kalau misalnya sementok mentoknya bisa naikin ya mentok.
Kan itu saya udah pernah sempat bilang waktu podcast Ruki Rukian.
Udah langsung dilempar bolanya sama si Joharis.
Simulator ini didesain dan dirancang seperti aslinya.
Turun 40 basis point, berarti kan harga bonds udah naik nih.
Pokoknya SM sama Prawira masuklah udah. Iya, karena kan ya udah peta kekuatannya juga kelihatan gitu maksud gue. Cuman belum tahu ya kalau.
Kedua, realokasi modal untuk mengatasi stagnansi produksi serta operasional.
Kalau dari gua sih.
Karena kenapa kalau kata pelatih lo?
Ini kebetulan yang lagi saya makan adalah yang White Lotus. Jadi.
Menguasai menentukan harga kayak OPEC ya.
Ya kalau menurut gue sih itu sih paling yang menang.
Wizards lebih menang. Ya. Karena sebenarnya Westbrook menurut gue cocok banget main sama Bradley Beal.
Akan tetapi tingkat fatalitasnya tidak lebih parah dari varian Omikron.
Nah, catatannya di sini adalah bahwa
Kalau menjaga mood, kan kita pasti berhenti di rest area untuk stretching paling tidak.